Hubungan kakak beradik antara Pangeran William dan juga Pangeran Harry memang sempat merenggang dalam beberapa tahun terakhir.
Pasca keputusan Harry yang menyatakan akan menyerahkan gelar kerajaan lalu pindah ke Amerika Serikat.
Dan kini keduanya kembali bersatu untuk memberikan penghormatan terakhir bagi sang nenek, yakni Ratu Elizabeth II.
Meninggalnya sang nenek disinyalir dapat memulai rekonsiliasi Pangeran Harry dan juga istrinya Meghan Markle.
Dengan seluruh keluarga kerajaan.
Terlahir dari pasangan putra mahkota kerajaan Inggris saat itu, Pangeran Charles dan Putri Diana.
Kehidupan kakak beradik Pangeran William dan Pangeran Harry tak pernah luput dari sorotan publik.
William dan Harry memiliki hubungan kakak beradik yang sangat dekat.
Pasca meninggalnya sang ibu, Putri Diana tahun 1997, hubungan Pangeran William dan Pangeran Harry semakin solid.
Keduanya saling mengisi dalam momen-momen penting kehidupan mereka.
Pangeran Harry menjadi pendamping pria dalam pernikahan Pangeran William dengan Catherine Middleton.
Yang digelar di Gereja Westminster Abbey, London, 29 April 2017.
Dan di tahun 2018, Pangeran William bergantian menjadi pendamping pria pernikahan sang adik.
Dengan aktris asal Amerika Serikat Meghan Markle di Kapel St. George, Istana Windsor.
setelah harry menikah hubungan william dan harry berubah menjadi sebuah pernikahan
Harry menjadi renggang.
Berbagai isu yang melatar belakangi keretakan hubungan mereka, salah satunya isu ras.
Memilih melepaskan gelar kerajaan mereka dan hidup mandiri di Amerika Serikat.
Atas keputusan itu, keduanya kehilangan segala gelar dan tanggung jawab mereka dari tugas kerajaan.
Keretakan hubungan William dan Harry memuncak pasca wawancara.
pangeran harry dan meghan menjadi renggang

Dalam wawancara tersebut, Harry Meghan dianggap sangat bias dan menyudutkan keluarga kerajaan Inggris.
Setelah sempat tidak bertemu, Pangeran William dan Pangeran Harry akhirnya berkumpul dalam beberapa momen.
Seperti saat peresmian patung Putri Diana di Taman Sunken, Istana Kensington, London tahun 2021.
Keduanya bertemu kembali saat upacara pemakaman kakek mereka, Pangeran Philip.
Pangeran Harry datang tanpa Meghan Markle.
Dan langsung pulang ke Amerika Serikat setelah upacara berakhir.
Ratu Elizabeth II meninggal pada 8 September 2000.
Kabar duka kembali menyatukan William dan Harry.
Di situasi ini, Pangeran William, istrinya Kate Middleton, serta Pangeran Harry, istrinya Meghan Markle,
Kompak menyapa warga di Kastil Windsor.
Pertemuan ini menandai interaksi keempatnya di depan umum sejak Harry dan Meghan keluar dari kerajaan.
Kekompakan William dan Harry terlihat pada prosesi pemindahan peti jenazah Ratu Elizabeth II.
Dari Istana Buckingham ke Westminster Hall.
Bersama Raja Charles III dan anggota kerajaan lain, William dan Harry kompak jalan berdampingan mengantarkan sang nenek.
Dan pada upacara penempatan peti jenazah di Westminster Hall.
pangeran harry meghan markle dan harry menempatkan peti jenazah di westminster hall
Markle kembali berkumpul bersama keluarga kerajaan.
Untuk melepas kepergian Ratu Elizabeth II.
Kematian Ratu Elizabeth II diharapkan memiliki berkah terselubung bagi kedua kakak beradik William dan Harry.
Diharapkan keduanya dapat memulai rekonsiliasi dan menghentikan perselisihan di antara mereka.